Masih di Kompas Pagi bersama saya Asri Gunawan.
Saudara, Presiden terpilih Prabowo Subianto mengungkit peran Presiden Joko Widodo.
Dalam mempersiapkan dirinya maju di Pilpres 2024 lalu.
Wakil Ketua TKN Prabowo Gibran, Silvester Matutina menegaskan.
Pernyataan Prabowo bukan bermakna cawe-cawe Jokowi.
Silfester menganggap maksud pernyataan Prabowo.
Ialah Jokowi mementingkan keberlanjutan pemerintahan.
Menurutnya saat ini Indonesia menghadapi tantangan global yang sulit.
Yang paling terpenting itu Pak Jokowi tidak melakukan abuse of power atau intervensi.